Jadi kombinasi antara vaksin, depopulasi, dan movement control.
Ketemu dia dari situ. Ya udah mulai temenan sudah.
Dan termasuk yang sekarang meningkat itu adalah pengangguran pada usia muda.